Jelang pemilu 2024, sejumlah kepala daerah akan memasuki akhir masa jabatan.
Pemerintah pusat pun masih menentukan pejabat kepala daerah untuk mengisi kekosongan.
Namun sejumlah pihak menilai penunjukan pejabat kepala daerah perlu dilengkapi dengan petunjuk teknis.
Selain itu diharapkan para pejabat kepala daerah yang terpilih bisa bersikap netral.
Mengutip dari cnnindonesia.com, dari tahun 2022 hingga 2023 terdapat sekitar 271 kepala daerah.
Yang terdiri dari 24 gubernur, 56 wali kota, dan 191 bupati di seluruh Indonesia.
Yang akan habis masa jabatannya dan digantikan oleh penjabat kepala daerah.
Pada tahun 2022 saja, terdapat 7 gubernur dan 97 bupati dan wali kota.
Yang berakhir masa jabatannya.
Kekosongan jabatan tersebut pun akan diisi oleh penjabat kepala daerah yang ditunjuk oleh pemerintah pusat.
Mengutip cnnindonesia.com, Ketua Presidium Komite Independen Pemantau Pemilu Jojo Rohim mengingatkan,
Penjabat kepala daerah tidak boleh ikut mendukung salah satu calon tertentu.
Jojo pun menegaskan bahwa penjabat kepala daerah sebagai perpanjangan tangan pemerintah pusat.
Harus memastikan penyelenggaraan pemilu atau pilkada berjalan jujur dan adil.
Di sisi lain, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia Ray Rangkuti menilai, pemerintah pusat melalui Kementerian Dalam Negeri perlu membuat pedoman teknis tentang peran penjabat kepala daerah dalam penyelenggara pilkada dan pemilu.
Rai menyebut pedoman teknis diperlukan untuk mencegah keberpihakan penjabat kepala daerah kepada calon tertentu.
Adapun Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian akan menerbitkan Permendagri terkait aturan teknis soal penunjukan penjabat.
Pejabat kepala daerah, namun masih dalam tahapan finalisasi.
Tito juga berjanji akan mengevaluasi kinerja PJ kepala daerah secara rutin.
Dan untuk mendalami topik ini kita sudah terhubung dengan dua narasumber.
Yang pertama Komisioner KPU Idam Holik di Jakarta dan Sekretaris Jenderal Komite Independen Pemantau Pemilu Kakak Suminta yang juga berada di Jakarta.
Selamat sore Bapak-bapak, apa kabar Pak?
Pak Idam, Pak Kakak.
Oke, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.
Saya langsung ke Pak Kakak dulu kalau gitu.
Bagaimana kemudian kita memastikan para pejabat kepala daerah ini bisa bersikap netral dalam pemilu 2024, tegak lurus, tidak terlibat politik praktis, memahami narasi seperti ini bagaimana, Pak Kakak?
Iya, ini adalah kekhawatiran yang cukup besar ya.
Untuk kita sebagai pemantau pemilu masyarakat, saya pikir juga Kang Idham sebagai penyelenggara pemilu.
Khawatiran kita yang terbesar adalah bagaimana agar pelaksanaan pemilu 2024 itu benar-benar didasarkan pada pemilu yang luber dan jurdil.
Nah, soal asas keadilan ini tentu saja akan memerlukan keterlibatan penyelenggara negara.
Sebenarnya ini hanya salah satu saja.
Kepala daerah itu adalah.
Sebagai penyelenggara negara. Artinya seluruh penyelenggara negara mulai dari presiden sampai sebenarnya diatur juga tentang kepala desa.
Itu bagaimana bisa menjamin keadilan pemilu.
Nah, masalahnya di dalam pemilu 2024 ini kita mempunyai sekitar 271 kurang lebih ya kepala daerah yang akan ditunjuk akibat daripada pasal peralihan di dalam Undang-Undang 10 tahun 2016.
Ini kepala daerah yang seharusnya dilaksanakan pemilihan kepala daerah yang tahun 2022 dan 2023 jumlahnya 101 dan 170, total 270, itu harus ditunjuk oleh pemerintah pusat.
Nah, ini jadi ada dua komponen.
Pertama adalah 271 kepala daerah yang dipilih pada pemilihan 2020 di masa pandemi lalu.
Kemudian hampir angka yang sama itu adalah yang akan ditunjuk oleh pusat.
Kita perlu meyakinkan bahwa yang ditunjuk oleh pusat itu memang benar-benar kepala daerah yang kemudian diberi wewenang dan tanggung jawab dan secara imparsial.
Sebenarnya harus melekat pada semua penyelenggara negara, melekat bahwa mereka tidak melakukan ataupun melakukan sesuatu yang tidak kemudian bisa diartikan atau benar-benar berpihak atau merugikan.
Atau menguntungkan pihak tertentu sebagai peserta pemilu.
Saya pikir demikian.
Oke, Pak Kakak gini, bulan lalu kalau saya tidak salah Presiden juga sempat mengundang sejumlah kepala daerah begitu ya, termasuk juga PJ kepala daerah ke istana begitu.
Apakah ini menunjukkan keseriusan pemerintah pusat bahwa tidak boleh nih ada yang jadi agen politik tertentu begitu? Cukup di situ saja?
Saya pikir presiden dan juga pemerintahan.
Itu satu hal. Tetapi yang lebih penting lagi adalah Presiden melalui Kemendagri misalnya, itu memberikan ruang kepada publik untuk terus-menerus memberikan masukan, melakukan pemantauan, kemudian juga ada feedback.
Jadi perlu sebuah regulasi yang jelas.
Misalnya sampai saat ini Menteri Dalam Negeri baru menyampaikan akan membuat.
Padahal sebenarnya kita seharusnya regulasi itu sudah harus terbahas di publik.
Menjadi debat publik agar tidak membuka ruang untuk hal-hal yang kita khawatirkan tadi.
Jadi apa yang dilakukan oleh Bapak Presiden saya pikir harus ditindaklanjuti dengan proses-proses yang selanjutnya meyakinkan bahwa memang pemerintah mempunyai keinginan seluruh kepala daerah baik yang melalui pemilihan maupun yang ditunjuk melalui peraturan yang akan datang itu juga benar-benar menjadi kepala daerah yang netral.
Problemnya tentu saja.
Di pemilu 2019 kita menemui misalnya di Jawa Tengah banyak laporan tentang kepala daerah yang dinilai berpihak.
Kepala desa lebih banyak lagi.
Kemudian di pemilihan 2020 juga banyak dilaporkan hal seperti itu.
Problem selanjutnya adalah sering kali undang-undang ataupun hukum dalam pemilu itu tidak mampu untuk mencegah pertama.
Kedua, menindaklanjuti apabila ada pelanggaran.
Ini sesuatu yang saya pikir.
Harus dipikirkan di 2024.
Kalau kita ingin memberikan signal, khususnya pemerintah memberikan signal kepada seluruh rakyat Indonesia bahwa mari kita berdemokrasi dengan baik.
Mari kita jaga keadilan pemilu melalui demokrasi dan pemilu yang baik.
Oke, baik. Saya ke Pak Idam kalau gitu.
Pak Idam, bagaimana merespon ini?
Rekomendasi sejumlah pihak mengatakan perlu ada petunjuk teknis begitu ya untuk peran kepala daerah ini.
Dalam kontestasi pemilu dan pilkada dua ribu dua puluh.
Apakah ini memang seperti itu idealnya atau ada mekanisme apa kira-kira dari KPU untuk mengawasi?
Tentunya kami sebagai penyelenggara akan fokus bagaimana memastikan penyelenggara kami berintegritas.
Dalam menyelenggarakan seluruh tahapan penyelenggaraan pemilihan serentak atau pilkada serentak nasional 2020.
Terkait dengan komentar dari para pengamat ya, kami sebagai penyelenggara pemilu tentunya akan lebih fokus.
Mempersiapkan penyelenggaraan pemilu yang berintegritas.
Seperti apa kemudian persiapannya itu?
Karena kan kalau tadi Pak Kakak mencontohkan di pemilu sebelumnya masih ada begitu yang nakal.
Apakah ini sudah disiapkan mekanismenya?
Kami akan mempersiapkan regulasi dan pelaksanaan regulasi dan memastikan bahwa penyelenggara kami tidak melakukan moral hazard ya.
Sehingga mereka dilihat publik sebagai penyelenggara yang imparsial. Kami pastikan penyelenggara yang parsial.
Kami pastikan penyelenggara kami dalam pelaksanaan pilkada serentak nanti itu imparsial ataupun independen.
Dan inilah pentingnya partisipasi publik di semua tahapan penyelenggaraan pilkada.
Kalau gitu kita nanti.
Akan kembali ke Pak Kakak.
Kita juga ingin menanyakan seperti apa mekanisme pengawasan atau juga mekanisme kritik yang akan berlaku begitu ya.
Tapi nanti kita lanjutkan dialognya usai jeda. CNN Indonesia Newsroom kembali sesaat lagi.
Dan kita kembali terhubung dengan Pak Idam dan juga Pak Kakak.
Pak Kakak kalau gitu.
Tadi Pak Idam sudah mengatakan aturan sudah jelas ada.
Apakah kemudian perlu mekanisme pengawasan atau pola kritik yang lebih rigid agar kemudian netralitas yang diusung ini benar-benar berlaku nanti di 2024, Pak Kakak?
Penyalahgunaan ataupun ketidaknetralan kepala daerah. Hal ini diakibatkan karena seperti yang
Saya katakan konsekuensi daripada pasal peralihan di dalam Undang-Undang 10 tahun 2016. Tetapi kalau
Kita perhatikan di dalam larangan-larangan pemilu, kampanye, itu jelas sekali bahwa di dalam larangan.
Kampanye itu ada beberapa hal, misalnya kepala daerah dilarang untuk membuat kebijakan ataupun.
Kegiatan yang dinilai berpihak kepada peserta pemilu. Lalu siapa peserta pemilu dalam pemilu?
Misalnya, itu jelas calon presiden dan wakil presiden, kemudian partai politik, anggota DPR.
Anggota calon anggota DPRD dan calon anggota DPD. Nah, siapa yang paling kemungkinan
Kerawanan itu cukup besar. Kalau secara nasional tentu saja partai politik dan
Pilpres. Tapi kalau di masing-masing daerah misalnya adalah pemilihan DPD dan DPRD, baik.
Provinsi maupun kabupaten kota. Nah, di dalam pasal 280 ada larangan, kemudian 281 itu juga.
larangan jelas kemudian yang lebih jelas lagi dua ratus delapan puluh dua di undang undang tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Di Undang-Undang 7 tahun 2017. Nah, larangan
Larangan ini bagaimana kemudian saya mungkin nanti mohon juga masukan dari Pak Idam karena saya
Berpikir tadinya seluruh PKPU tentang pemilihan umum atau pemilu 14 Februari nanti sudah tersedia.
Kalau nggak salah saya baru ada PKPU 3 dan 4. Dan itu kalau terlalu mepet waktunya, publik juga tidak.
Bisa untuk menyikapi dengan utuh ya. Sehingga saya berharap bahwa regulasi-regulasi.
Sebelumnya saya berpikir berada sebelum itu. Kemudian juga regulasi dari Kemendagri, kemudian KASN dan lain.
Sebagainya. Ini harusnya menjadi sebuah pemikiran extraordinary yang sampai sekarang saya tidak
Mendapatkan secara utuh baik dari pemerintah juga saya harapkan penyelenggara pemilu tidak.
Ketinggalan langkah dalam hal ini. Begitu. Oke, Pak Idam, bagaimana menjawab ini? Apakah masih punya waktu untuk kemudian
Menyiapkan regulasi regulasi tadi yang seperti yang disampaikan oleh Pak Kakak.
Apa yang menjadi.
Masukan konstruktif dari Kang Kakak.
Ini akan kami catat dan kami akan.
Laksanakan. Sebelumnya saya ingin mengucapkan
Nuhun, terima kasih ya Kang atas.
Masukannya. Ke depan kami akan.
Penerbitan PKPU dan tentunya juga.
Kami akan mengintenskan komunikasi.
Dengan pihak terkait dalam proses.
Legal drafting penerbitan PKPU.
Atau peraturan teknis yang akan.
Digunakan dalam penyelenggaraan.
Pemilu ataupun penyelenggaraan pilkada.
Terkait dengan apa yang
Disampaikan oleh Kang Kakak tentang potensi.
Adanya abuse of power, kami.
Sebagai penyelenggara pemilu.
Salah satu kewajiban kami adalah.
Melakukan sosialisasi. Nanti kami
Akan lakukan sosialisasi.
Kepada ASN di lingkungan.
Pemerintahan daerah melalui.
KPU ataupun KIP.
Kalau untuk penggunaan anggaran.
Nanti juga akan masuk dalam aturan.
Atau regulasi itu?
Mengenai penggunaan anggaran.
Karena dalam undang undang pilkada.
Dinyatakan bahwa sumber pendanaan.
Penyelenggaraan pilkada adalah dari APBD.
Nanti rekan rekan kami akan.
Mendapatkan anggaran dari APBD dan.
Penggunaan dana publik ini akan.
Diawasi oleh semua pihak.
Jadi insya Allah terkait.
Dengan potensi atau kekhawatiran.
Adanya politik anggaran.
Yang bermain dengan KPU.
Ya, di sinilah nanti peran.
Dan kami sebagai penyelenggara pemilu.
Atau regulator penyelenggaraan.
Pilkada, kami akan memastikan.
Penyelenggara kami di level provinsi.
Mematuhi semua aturan.
Oke, artinya kemudian.
Komitmennya sudah ada. Saya terakhir ke
Pak Kakak, sorotan tajam.
Apa kemudian dari pemerintah pusat?
Netralitas ini. Apa yang
Benar-benar perlu dijaga?
Yang saya pikir perlu dilakukan. Pertama adalah
Pemerintah pusat sendiri.
Keyakinan kepada publik dan.
Benar-benar melakukan bahwa pemerintah.
Daerah, pemerintah pusat sampai ke daerah.
Serius untuk menjaga.
Netralitas kepala daerah dan juga.
Seluruh aparatur negara lainnya.
Nah, kemudian kedua, saya pikir.
Peran Bawaslu harus diperkuat.
Dan dalam hal ini Gakumdu, karena
Pelanggaran terhadap pasal.
Pidana. Sehingga ini harus.
Benar-benar dijaga dan bahwa.
Saya pikir perlu kita ajak bersama-sama.
Untuk hadir sebagai
Pengawas pemilu, sebagai penjaga.
Keadilan pemilu. Dan ketiga, ini.
Sangat penting. Sudah saatnya Indonesia.
Mempunyai sebuah dewan etik.
Penyelenggara negara. Jadi.
Penyelenggara pemilu ada dewan etiknya.
Dewan Kehormatan Penyelenggara.
Pemilu. Nah, seharusnya.
Penyelenggara negara, ada dewan.
Kehormatan atau Dewan Etik.
Penyelenggara negara, dan ini sangat mendesak.
Penyelenggara negara sudah banyak.
Sekali dinilai khususnya dalam.
Dalam hal pemilu dan.
Pemilihan itu terlanggar atau.
Dilanggar dengan sengaja. Saya pikir itu.
Sangat penting. Terima kasih.
Oke baik, rekomendasinya mudah-mudahan.
Dilakukan begitu ya.
Diterapkan oleh penyelenggara.
Khususnya KPU dan juga Bawaslu, dan bagaimana.
Kemudian nanti implementasi.
Dari komitmen ini bisa berjalan di lapangan.
Terima kasih Bapak-bapak, Pak Idam.
Holik dan juga Pak Kakak Suminta sudah.
Bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Sore ini. Selamat sore, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan informasi terkini lainnya akan kami